Densus 88 anti teror Polri membongkar pusat latihan jaringan teroris Jemaah Islamiyah di sejumlah lokasi di Jawa Tengah.
Salah satunya berada di Desa Gintungan, Semarang, Jawa Tengah.
Video yang diperoleh dari Divisi Humas Polri memperlihatkan sekelompok orang melakukan pelatihan fisik dan menggunakan senjata tajam.
Di sebuah villa dua lantai di Semarang.
Menurut Kabag Penum Divisi Humas Polri, Kombes Pol Ahmad Ramadan saat mengunjungi lokasi tempat pelatihan teroris pada Sabtu.
Pelatihan teroris dilakukan sejak tahun 2011 hingga 2018 lalu dan sudah memiliki 7 angkatan.
Di mana setiap angkatan beranggotakan 15 orang dengan total 96 orang tersebar di Jawa Tengah.
Di sini dan tempat-tempat lain ada 12 lokasi di mana dilatih.
Sebanyak 7 angkatan.
Lokasi lainnya tersebar di daerah Jawa Tengah.
Pelatihan yang diberikan adalah pelatihan bela diri, pelatihan militer.
Dengan pelatihnya adalah pelaku Karso alias Joko Priyono yang telah ditangkap dan diproses saat ini.